Al, banyak yang mesen coklat nih, tapi semuanya rahasia, pada pakai amplop.
Tadi tuh aku nyariin kamu. Kamu ke mana sih?
Aku ada kok. Kamu aja kali yang gak ngeliat.
Marel juga nggak ada. Padahal kan setiap pertandingan basket dia selalu ikut.
Sakit kali ya, aku juga mikirnya gitu.
Yaudah deh, boleh sekalian.
Tasya, mau bareng nggak? Nanti sekalian aku antar sampai rumah.
Boleh, boleh, Kak. Ya udah, asik nih ada tebengan pulang.
Al, aku pulang dulu ya.
Udah sana cepet.
Tasya suka siapa ya?
Oh, ini enggak banget deh.
Ada apa, Rel?
Ya nggak mungkin lah gue cari pengganti lu dadakan begini kan.
Ya habis gimana ini gue habis jatoh.
Jatuh di mana? Tadi kita latihan masih nggak apa-apa kan?
Ya udah bawel ah. Pokoknya gue gak bisa besok.
Ah, si Mara.
Kalau dipikir-pikir, Alma itu beda ya dari yang lain.
Dia gak kecentilan.
Kira-kira dia pernah nggak ya naksir sama cowok?

Suka.
Senyum-senyum sendiri, ngelamun. Mikirin cowok ya? Hah? Mikirin cowok ya? Apaan sih? Sok tau banget.
Orang lagi bikin kue. Ah, senyum-senyum sendiri itu tandanya ada yang dipikirin. Pasti yang dipikirin cowok.
Ngaku. Aduh, ini ngapain sih di sini? Eh, Kok main kayak gitu sih? Ganggu lagi. Oh, ngaku aja, udah ngaku, ngaku. Enggak ada, enggak ada, enggak enggak, Iya, ada, ada.
Cowokan. Masih bayi, masih bayi. Bayi, bayi udah kelas 2. Diaduin sama mama sama papa. Mau? Apa? Ih, ih, ih, mukul-mukul.
Lagi. Eh, jangan lupa pesanan gua dibikinin. Hah? Ya, kalau itu sih tenang aja. Buat siapa? Siapa namanya? Siapa? Siapa? Gak usah.
Ikut campur lah.
Mikirin cowok seneng banget.
Kamu ngeliat Alma nggak?
Pada ke mana ya? Di lapangan nggak ada, di sana juga nggak ada, di sini juga nggak ada.
Mana aku tahu.
Aku tadi cari kamu ke lapangan.
Emangnya kamu pikir aku mau jadi penonton doang?
Nih, permintaan maaf aku.
Gak usah, gak butuh.
Aku dengar katanya coklat bisa bikin mood lebih happy loh.
Masih banyak pertandingan basket menanti kamu.
Cepat sembuh. Maaf udah buat kamu jatuh.
Al, banyak yang mesen coklat nih, tapi semuanya rahasia, pada pakai amplop.
Tadi tuh aku nyariin kamu. Kamu ke mana sih?
Aku ada kok. Kamu aja kali yang gak ngeliat.
Marel juga gak ada.
Padahal kan setiap pertandingan basket dia selalu ikut.
Al, pulang sekolah tungguin aku ya.
Ih, masa sih kamu nggak naksir juga? Kak Jackson itu ya orangnya idola banget.
Siran.
Gak juga sih, tapi aneh aja.
Atau jangan-jangan kamu naksir sama cowok yang bawa coklat lagi?
Iya, apaan sih?
Tangan gue kan masih sakit.
Oh ya, Rel, bentar ya.
Gue mau ketemu Alma dulu, mau mesen coklat.
Ngapain lo pesen coklat ke dia?
Satu ke toko lebih bagus.
Wah, kalau gue pesen sama Alma emangnya kenapa?
Ya nggak apa-apa sih, aneh aja, gitu doang bangga.
Sekarang lu bisa nggak kayak dia?
Gak usah nyinyir deh, kayak nenek-nenek.
Hai, Kak Marel.
Mau pesen coklat juga ya sama Oma?
Oma, kita ngobrol bentar yuk di sini.
Aku mau pesen coklat bisa nggak?
Tapi bentuknya kayak gini.
Sama kayak hati aku selalu berbunga-bunga kalau ngeliat kamu.
Oke, bisa kok. Makasih ya orderannya.
Yaudah, kalau gitu aku pulang duluan ya.
Enggak, gue masih ada urusan.
Kita pulang aja yuk.
Kok pulang sih?
Ayo. Yaudah, Kamar, aku duluan ya.
Kita duluan ya.
Kan gue udah bilang gue alergi coklat.
Nih, ambil lagi aja.
Oh, kamu beneran alergi coklat?
Ya beneran lah.
Oh iya, karena tangan gue itu udah dibikin sakit sama lo.
Semua catatan harus lo yang catat.
Ingat, nggak boleh fotokopi.
Gue gak suka.
Nyebelin banget sih.
Aku pesen coklat.
Terus ada inisial T-nya.
Buat Tasya ya?
Ketebak banget sih.
Kalau cowok tuh suka sama cewek,
Dia biasanya baik kan ya?
Gak mungkin dong dia jutek gitu.
Kamu naksir cowok jutek ya?
Ini buku IPS siapa nih?
3. Anak kelas 3 ya?
Wih, anak.
Udah mulai suka-sukaan ya.
Aku nggak jadi bikinin coklatnya nih.
Buatin dong ya.
Jangan gitu lah.
Beneran gak mau ikut ke rumah Oma?
Ya, Ma, hari ini Alma sibuk.